Pak Jokowi juga akan masuk di situ tuh, di triumvirat ini.
Oh, kalau tadi kan baru kementeriannya, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Pertahanan.
Yang dipertahankan dari Pak Jokowi itu adalah Pak Tito.
Salah satunya. Salah satunya di Triumvirat.
Tapi kalau di Triumvirat yang dari versi
Yalah, masa Prabowo mau dipertahankan, kan udah jadi presiden.
Nah, siapa sih yang triumvirat yang kutanyakan juga.
Siapa yang akan mengisi si kursinya Menhan yang gantiin Pak Prabowo.
Ini bahasanya adalah bahwa ya pasti orang yang kita percaya dan dekat dengan Pak Prabowo.
Which is itu adalah nama Syafri Samsudin.
Oh, masuk dong berarti ya tadi ya.
Kan tadi kita menyebut 2 minggu lalu kita ada tim transisi salah satu.
Sosok ini kan orang yang dikenal punya kedekatan.
Pak Prabowo sampai posting loh di Instagramnya dua kali. Oh, ya? Posting.
Posting foto dia dengan Pak Syafri Samsudin waktu masih muda.
Jadi itu Iya, kedekatannya dengan Syafri Samsudin. Kode lah, kode.
Dan posnya sudah pasti Kementerian Pertahanan.
Sampai sejauh saya ngobrol gitu ya.
Sejauh ini masih kandidatnya hanya satu yang dikeluarin, yaitu namanya si Sjafrie Sjamsoeddin.
Dan rasanya di luar kubu Pak Prabowo dalam konteks koalisi Indonesia Maju tidak ada lagi yang akan mengusulkan untuk Kementerian Pertahanan rasanya ya.
Artinya mereka hampir bisa dipastikan Golkar, PAN, itu ya setuju aja dengan nama Safri.
Karena Pak Safri juga kan pernah jadi Wamenhan.
Terus kemudian jadi sekjen di Kemenhan juga.
Kemudian sekarang kan jadi penasihat.
Tapi poin yang paling penting adalah soal sudah dipercaya sejak lama itu penting kan.
Ini soal bukan saja soal strategi pentingnya Kementerian Pertahanan.
Tetapi juga ada hal hal lain.
Ini kan juga harus orang kepercayaan.